Sujud masal ini dilakukan personel Polresta Malang Kota.
Saat apel rutin di Mapolresta Malang Kota, Senin pagi.
Dipimpin Kapolresta Malang Kota, sujud dilakukan sebagai bentuk permintaan maaf.
Kepada korban tragedi Kanjuruhan dan keluarganya beserta Aremania.
Saat spontanitas kami melakukan sujud.
Bermohon kepada Sang Pencipta untuk bisa dimaafkan terhadap tragedi Kanjuruhan.
Termasuk permohonan maaf kepada korban dan keluarga korban.
Semoga almarhum almarhumah diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Namun aksi sujud ini disambut dingin keluarga korban tragedi Kanjuruhan.
Keluarga tetap menuntut tragedi yang menelan 130 korban tewas ini diusut tuntas.
Apa yang dilakukan polisi sampai sujud massal itu biasa saja sih.
Nggak ada pengaruhnya dengan korban-korban dan kasus-kasus yang terjadi di Kanjuruhan.
Secepatnya tersangkanya sudah harus diumumkan semuanya.
Sebelumnya pada Kamis malam 6 Oktober, Kapolri Jenderal Listyo.
Prabowo menetapkan 6 orang sebagai tersangka tragedi Stadion Kanjuruhan di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Enam orang tersangka yaitu Direktur PT Liga Indonesia Baru Ahmad Hadian Lukita.
Ketua Panitia Pelaksana Pertandingan Abdul Haris.
Kabag Ops Polres Malang Kompol Wahyu Setio Pranoto.
AKP Bambang Sidik Ahmadi.
Dan H, anggota Brimob Polda Jatim.
para tersangka dijerat pasal tiga ratus lima puluh sembilan dan tiga ratus lima puluh sembilan
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.